KPK kembali memeriksa Sekretaris Mahkamah Agung Nur Hadi.
Terkait dengan kasus dugaan suap panitera Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
KPK memeriksa sebagai saksi untuk tersangka Dodi Arianto Supeno.
Nur Hadi tiba di gedung KPK sekitar pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Ia menjalani pemeriksaan selama 10 jam.
Sebelumnya KPK juga telah memeriksa istri Nur Hadi.
Tin Zuraida untuk menelusuri temuan uang sebesar 1,7 miliar di kediaman Nur Hadi.
Pada operasi tangkap tangan, KPK menyita uang 50 juta rupiah.
Serta menetapkan dua tersangka.
Keduanya adalah Edi Nasution, Sekretaris Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan Dodi Arianto Supeno dari pihak swasta.